Tim e-sport PUBG Mobile Indonesia disambut meriah setelah menorehkan prestasi membanggakan di SEA Games Vietnam.
Tim e-sport PUBG Mobile Indonesia ini berhasil menyumbangkan medali emas serta medali perak.
Setibanya di tanah air melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Kamis pagi,
Para pahlawan olahraga ini disambut meriah oleh para penggemar, kerabat, serta pejabat terkait.
Cabang olahraga e-sport Indonesia berhasil menyumbangkan 2 medali emas serta 4 medali perak.
Sebelum berhasil meraih medali emas pada babak penentuan.
Tim beregu Indonesia 2 mengalahkan Malaysia dan juga tuan rumah Vietnam. Sudah kita berikan Bro Pasta. Terima kasih.
Yang belum saya juarain sih. Sebenarnya saya pengen juara sih lawan tim Cina sih. Bener-beneran tim Cina ya. Karena kalau misalnya juara dunia itu kalau nggak ada tim Cina belum dibilang juara dunia, serius.